Cukup bagus perkembangannya, kemajuan industri pertahanan kita sangat baik, kinerjanya sudah bagus dan akan diperbaiki terus.
Sebagai contoh, Dirut PTDI baru laporan ke saya beberapa hari yang lalu bahwa kemampuan produksi mereka CN235 dari tadinya diperkirakan hanya 2 CN235 setahun.
Sekarang setelah ada revitalisasi, ada
Reformulasi prosedur kerja dan sebagainya, mereka sekarang mampu laporannya Kedua P3.
8 dari yang tadinya 23 setahun, sekarang mereka mampu 8 CN235 setahun.
Ini sangat bagus perkembangan karena permintaan CN235 di banyak negara cukup tinggi, cukup baik.
Perhitungan kita kurang lebih ada permintaan sampai dengan 100 pesawat CN235 dari Afrika, Amerika Latin dan sebagainya.